Sekelompok ibu rumah tangga di Bogor, Jawa Barat punya cara berbeda untuk mengatasi kenaikan harga daging.
Mereka membuat tabungan berkelompok yang disebut tabungan daging.
Dan ini menarik, tampaknya masyarakat punya solusi sendiri di tengah pemerintah yang tampaknya tidak ambil pusing menjadi solusi untuk harga daging yang mahal.
Kenaikan harga daging sapi jelang Lebaran tidak menjadi masalah bagi Dini.
Ibu rumah tangga warga desa Pabuaran Bogor, Jawa Barat ini.
Sudah 10 bulan mengikuti tabungan daging dan sembako untuk persiapan Lebaran.
Dini dan keenam anggota lainnya rutin membayar iuran sesuai paket yang mereka pilih.
Uang ini kemudian dikumpulkan secara kolektif kepada satu orang selama kurun waktu 45 minggu.
Pengumpul tabungan inilah yang nantinya akan membeli dan mendistribusi paket tabungan kepada setiap anggotanya.
Dibagiinnya kalau untuk paket sembako sebelum puasa 2 hari.
Kalau daging sama ayam sebelum Lebaran 2 hari.
Dua hari sebelum Lebaran. Nah, harga jatuhnya walaupun misalkan pas hari H Lebaran ada kenaikan, tapi kita harga tetap itu.
Tidak hanya daging, sistem tabungan ini pun menawarkan pilihan sembako yang bisa disesuaikan dengan kebutuhan.
Di antaranya beras, minyak goreng, dan tepung terigu.
Walaupun harga yang didapat tidak berbeda jauh dengan harga di pasaran,
Dini mengaku cukup terbantu dengan sistem tabungan ini.
Lebih kerasa kalau beli langsung itu lebih kerasa mahalnya.
Kan ini nggak kerasa gitu, 10.000, 10.000 per minggu.
Tabungan ini tampaknya bisa jadi alternatif untuk menyikapi kenaikan harga daging dan sembako yang terjadi setiap jelang Ramadan dan Lebaran.